Mereka tahu semua rencanaku.
Iya, Le. Ya Allah, begitu besar penderitaan hamba ya Allah. Assalamualaikum. Ya Allah. Mas Tejo? Astagfirullahaladzim ya Allah. Ayo, sini saya coba bangunin. Ada apa ini? Kenapa? Masya Allah. Ada apa sama
Mata sampean. Ini semua perbuatan Ki.
Joko, Kanjeng Sunan.
Dia telah berhasil mempengaruhi istriku.
Untuk mengambil mataku.
Semoga Allah memberikan.
Kesabaran buat Mas Tejo.
Aku tidak bisa sabar.
Selama Paini masih pergi ke tempat Ki Joko.
Matamu indah sekali.
Semua ini untuk kamu, Kakang.
Nyesel aku dulu tidak memperhatikan kamu.
Jangan deket-deket sama perempuan ini, Kang.
Apa-apaan kamu menghina dia?
Aku tuh suka sama dia.
Sekarang kamu pergi. Pulang.
Itu pasti dia.
Saya cuma disuruh, Tuan.
Ternyata Adipati mau menjebak kita.
Untung saja aku lebih bisa licik dibanding Adipati itu.
Apa yang harus kita lakukan?
Sekarang? Aku akan kasih pelajaran.
Biar dia tidak mempermainkan kita.
Cepat cari mereka.
Mereka pasti belum jauh dari sini.
Mereka benar-benar licik.
Mereka tahu semua rencanaku.
Kamu sudah membohongi kami.
Jangan salahkan jika kami sakiti Toli.
Cari mereka, cepat!
Apa ndak sebaiknya kamu istirahat saja dulu?
Nanti biar saya yang mencarinya.
Tidak, Kanjeng Sunan.
Aku akan tetap mencari Paini.
Aku istrinya Temon.
Ini semua karena Paini.
Dia yang sudah mengambil mataku.
Kamu lihat dia.
Dia pergi sama suamiku.
Memang sejak meminta dipakaikan susuk.
Kelakuan suamiku agak
pak ini juga begitu
Lain.
Juga begitu.
Itu seolah.
Dia tidak pernah.
Puas dengan susuk yang dipakainya.
Dia terus tambah dan menambah terus.
Pak ini, Pak ini.
Selamatkanlah Tole dari tempat ini, ya Allah.
Berilah pertolongan kepada Tole ya Allah.
Berikanlah kemudahan Tole ya Allah.
Untuk menghadapi ini.
Kalau saja sulingku ada di sini.
Eh, Pak, kalau jalan lihat dong. Eh.
Pak, sulingnya.
Ke mana suling itu?
Hebat, ada suling terbang sendiri.
Itu seperti suling tolek.
Cepat kepung tempat ini.
Penculik itu pasti belum jauh. Cepat!
Ternyata ilmu orang itu sangat hebat.
Dia bisa membuat kerangkeng sulit ditembus.
Suling Tolek kembali.
Semenjak dia datang, banyak kejadian.
Yang tidak menyenangkan di kampung ini.
Semenjak kedatangan orang asing itu.
Dagangan saya tidak pernah laku.
Dan yang lebih menyebalkannya lagi,
Orang asing itu ingin mengusir Ki Joko dari kampung ini.
Ki Jokolah yang sudah membuat kekacauan di kampung ini.
Ki Jokola yang sudah memberikan semua tenaganya.
Untuk kampung ini.
Sebelum saya ketemu dengan Ki Joko.
Dagangan saya selalu sepi.
Setelah ketemu Ki Joko dan
Setelah kedatangan orang asing itu.
Dagangan saya tidak pernah laku.
Karena dia sudah berselingkuh.
Siapa yang berselingkuh?
Kami tidak berselingkuh.
Kalian tidak bisa mengelak.
Kalian sudah tertangkap basah.
Maaf bapak-bapak, ibu-ibu.
Merekanya bukan selingkuh.
Tapi mereka mencari pasangan mereka masing-masing.
Yang sudah kehilangan begitu.
Pokoknya kalian harus dihukum.
Jangan hukum kami.
Kami tidak bersalah.
kami tidak bersalah
Kami tidak berselingkuh.
Fitnah di kampung ini sudah sangat kejam.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Tukul dan orang tuanya kabur.
Mereka sudah diselamatkan oleh orang asing itu.
Mereka menginjak-injak kampung kita.
Mereka sudah menghina kepercayaan nenek moyang kita.
Jangan sampai kampung kita kena bencana gara-gara mereka.
Mereka harus ditenggelamkan di danau.
Agar kampung kita jangan kena bencana.
Ada prajurit.
Kita harus cari jalan lain.
Kita harus tenang.
Ada tanda-tanda keberadaan mereka.
Belum ada, Kangjeng Adipati.
Gusti Adipati pasti tidak tahu siapa kita.
Mama.
Kanjeng Adipati. Mereka
tidak bu gang